Produser lapangan CNN Indonesia Gita Miningrum ini sudah berada di Balai Kota Jakarta saat ini.
Selamat pagi Gita, hari ini adalah hari pertama di bulan puasa Ramadan.
Apakah ada yang berdampak terhadap kegiatan PNS di Balai Kota, Gitami?
Baik, Gitami bisa mendengar kami di studio, Gitami?
Gita Miningrum nampaknya tidak mendengar komunikasi kita dari studio.
Di hari pertama bulan suci Ramadan ini, Pemprov DKI memiliki jam waktu atau jam masuk yang berbeda.
Jika di hari biasanya para PNS masuk di pukul 7.30, pada bulan Ramadan ini mereka masuk di pukul 7 dan pulang nanti akan berada pada waktu yang menunjukkan pukul 14.00 atau pukul 2 siang.
Nah, pada pagi hari tadi sejak pukul 6 pagi.
Saya di Balai Kota DKI Jakarta ini sudah melihat begitu banyak PNS yang berdatangan jika pada hari biasanya jam 6 itu masih cukup sepi.
Pada jam 6 pagi di Balai Kota DKI Jakarta sudah ramai para PNS berdatangan di Balai Kota DKI Jakarta untuk masuk bekerja.
Meski begitu juga tadi masih ada beberapa PNS yang sudah menunjukkan waktu pukul 7.05, namun masih saja ada beberapa PNS yang kemudian terlambat datang ke kantor.
Nah, setiap tahun memang.
Ketika bulan Ramadan tiba akan ada perubahan jam kerja untuk para PNS ini.
Jika pada tahun lalu jam kerja ini dimulai pada pukul 8 dan kemudian pulang pada pukul 15.
Pada tahun ini cukup berbeda.
Tahun ini jamnya dimajukan dari pukul 8 menjadi pukul 7, kemudian pulangnya nanti akan pada pukul 14 waktu Indonesia Barat.
Gita Miningrum, apakah tadi Anda menyebutkan bahwa ada PNS yang memang terlambat?
Untuk datang ke kantor.
Apa sanksi yang diberikan atau yang diberlakukan?
Ya, terkait dengan sanksi tadi saya sempat wawancara dengan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Tidak ada kompromi yang berlaku bagi para PNS yang terlambat datang pada hari pertama bulan suci Ramadan ini.
Nah, para PNS tersebut nantinya akan dilakukan.
Atau diberikan sanksi sesuai dengan peraturan yang berlaku.
Dan berikut ini petikan wawancara dengan Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama terkait dengan PNS yang terlambat pada hari pertama bulan suci Ramadan.
Mendingan berangkat, tidur juga nanggung.
Tol masuk setengah.
Lebih baik masuknya jam 7 tapi pulangnya jam 2.
Pagi lebih enak nggak macet.
Macet itu kalau kamu berangkat di atas jam.
Ada toleransi nggak Pak keterlambatan?
Nggak ada toleransi dong.
Anda pulang jam 4, kita udah potong 1 jam.
Udah potong 1 jam ini.
Ya kan kita udah.
Makanya tinggal pilih aja.
Nanti diatur yang kerja seperti apa.
Ya, Puspa dan Hanum, itulah tadi petikan wawancara dengan Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama.
Jadi sanksi yang akan diberikan.
Adalah pemotongan TKD atau tunjangan kinerja daerah bagi para PNS yang terlambat masuk pada hari ini.
Oke, baik Gita Miningrum, berarti memang tidak ada excuse ya.
Terima kasih Gita Miningrum melaporkan langsung dari Balai Kota Jakarta.